Konflik Israel dan Palestina menyita banyak perhatian warga dunia.
Dukungan untuk Palestina datang dari masyarakat Toronto, Kanada dan Barcelona, Spanyol.
Dengan membawa bendera Palestina, para demonstran berbondong-bondong memadati jalanan kota.
Sambil menyuarakan dukungan untuk Palestina lewat slogan-slogan yang mereka buat.
Tak hanya dengan unjuk rasa, dukungan untuk Palestina datang dari aktivis di Filipina.
Yang menyalakan lilin sebagai bentuk solidaritas mereka atas situasi yang mengancam Palestina.
Diketahui dua warga Filipina dilaporkan tewas dalam serangan Hamas Palestina.
Tak hanya bagi Palestina, dukungan untuk Israel juga datang dari masyarakat Sydney, Australia, dan Jenewa, Swiss.
Berbekal bendera berwarna biru putih dengan simbol bintang di tengahnya,
Mereka menyuarakan dukungan serta ungkapan bela sungkawa atas warga Israel berjatuhan.
Akibat serangan paling mematikan.
Yang dilakukan Hamas pada 7 Oktober lalu.
Dukungan juga datang dari jajaran selebritas dunia lewat media sosial.
Model internasional berdarah Palestina Gigi Hadid.
Menyampaikan ungkapan bela sungkawa lewat akun Instagramnya.
Tak memihak siapa pun, Jiji mengatakan jika setiap manusia berhak hidup dan mendapat perlakuan yang baik.
Berbeda dengan unggahan Gigi lewat akun X Mia Khalifa.
Ia mengungkapkan dukungan penuh terhadap Palestina.
Dan mengecam pihak yang mendukung Israel.
Berbanding terbalik, aktris asal Israel Gal Gadot.
Justru mengajak siapa pun yang melihat unggahannya untuk mendukung penuh kaum Israel.